Ntar mata lu tambah sembab lagi. Ntar kalau nyokap lu lihat, ntar dia malah nuduh gua lagi kalau ngelakuin apa-apa sama lu. Ntar yang ada gua malah dituduh KDRT lagi.
Sama lu. Gue cuma Mana HP lo? Hah? HP usus goreng. Mana? Kok tiba-tiba nanyain soal HP? Ya, gue mau lihat. Mana HP-nya? Siapa tahu usus goreng diem-diem videoin gue. Emang lo pikir gue Mel?
Rekam aib orang, terus mengancam untuk menyebarkan video itu gitu. Ya bisa aja kan, diem-diem usus goreng sayang.
Sama gue, terus menggunakan itu sebagai ancaman kalau misalnya gue macem-macem atau gue nggak sayang.
Sama usus goreng sakit hati. Tidak. Masa? Amit-amit tau nggak? Mana coba lihat dong kalau gitu. Gue menyesal ke sini.
Ya udah, mana HP-nya, usus goreng?
Ya gak usah dicek-cek kali.
Ya gue gak ngerekam.
Oh, gue tahu.
Lo pasti ngumpetin sesuatu ya?
Kalau lo gak rekam, gak ada apa-apa.
Harusnya gak masalah dong lo kasih handphonenya ke gue.
Kan gak ada apa-apa.
Kecuali emang lo ngumpetin sesuatu dan lo diem-diem ngerekam gue.
Sekarang batu bata.
Jadi segitu parnonya.
Sampai dia curiga semua orang ngelakuin hal yang sama kayak Mel.
Udah nih.
Gak ada apa-apa kan?
Gue gak ngerekam apa-apa.
Lagian ngapain juga gue ngerekam?
Soalnya dia lagi sibuk banget.
Apa Putri udah cerita sama pangeran ya?
Kalau gue udah bohongin dia.
Dan bilang ke pangeran kalau dia gak nyaman sama gue.
Ih, siapa yang nelfon?
Lo main angkat aja sih.
Bingung deh gue.
Ya nggak tahu kan gue asal angkat, usus goreng.
Kok dimatiin sih?
Yah, baru digituin aja ngambek.
Dasar Rizky si mental tempe.
Masa ngejar cewek usahanya segitu doang?
Jadi barusan Rizky yang nelpon.
Aduh, batu bata.
Emang bener-bener ya nih orang.
Gak suka ya.
Itu namanya gak sopan, tau gak?
Kok lo marah banget?
Bukannya biasa aja kalau gue ngangkat telepon lo.
Waktu itu aja pas Bu Nawang nelpon gue yang angkat gak apa-apa.
Ya lo emang kesel sih.
Tapi kayak lo gak sekesel ini deh.
Ini kenapa lo kesel banget?
Segitu berartinya ya Rizky buat lo.
Tapi gue masih gak bisa bayangin reaksi Putri.
Kalau tahu kita udah bohongin dia.
Lo pasti punya alasan kenapa sampai gak jujur sama gue.
Tapi gue gak bisa bohong kalau gue tetap kecewa sama lo, Ki.
Lo lagi ada masalah sama Rizky?
Nyakitin fisik lo.
Kasih tau ke gue sini biar gue yang ngurusin lah sama dia.
Gue gak ada masalah apa-apa sama dia.
Gue gak bisa salahin kalau sekarang Putri lebih nyaman sama pangeran.
Dibanding sama gue yang udah ngecewain Putri.
Apa sama lo. Ntar yang ada gue malah dituduh KDRT lagi sama lo.
Putri gak mau nerima gue sebagai temennya lagi.
Gue merasa bego banget jadi sahabatnya kayak gini.
Lo tuh harusnya mikir, sadar, yang salah tuh bukan lo.
Yang salah tuh si Rizky.
Kalau udah nyuruh lu bohong sama si Putri.
Gak bisa kayak gitu juga, Tak.
Kalau gue gak ikutin mau Rizky, semua ini gak bakalan terjadi.
Jadi lo juga harus salahin gue, gak cuma Rizky dong.
Kok lo malah jadi belain si Rizky sih?
Udah tahu dia yang salah.
Udah nyuruh lu bohong.
Semua biang kerok dari masalah ini itu si Rizky ya.
Lagian juga gue gak suka tuh lu malah makin deket sama si Rizky.
Lagian lo gak usah larang-larang gue ya buat deket sama temen gue.
Lagian sebelumnya juga lo bilang ke gue kalau gue boleh bergaul dengan siapa pun.
Kok sekarang jadi kayak gini sih?
Labil lo jadi orang.
Loh, kok lo malah ngegas sama gue sih?
Ya gue sebel aja sama lo.
Gue gak mau ya dilarang-larang.
Kalau lo larang-larang gue kayak gini, mending kita berdua.
Iya, setiap ada masalah, sedikit-sedikit lu ngancemnya putus.
Iya, Citra, lu baru bahas masalah gini aja udah ngancem-ngancem putus.
Kalau kita udah bahas uang bulanan lah, biaya anak sekolah lah, buat biaya dapur coba.
Mikirnya kejauhan, tau nggak?
Emang harus kayak gitu, mikir tuh harus jauh.
Jadi bisa tahu masa depannya kayak gimana.
Udah dah, gue mau turun.
Gue anterin ke dalam ya.
Jangan, gak usah.
Lah kenapa sih? Emang harusnya kita backstreet juga sama nyokap lu?
Kan enggak juga.
Ya gue belum siap aja buat ngenalin lo ke nyokap gue.
Ntar nyokap gue shock lagi lihat K-pop KW ada di depan rumah kayak gini.
Udah, gua turun.
Dia belum tahu aja kalau gue ini paling jago ambil hati orang tua.
Teman-teman arisan sosialita nyokap gue aja pada suka sama gue.
Sebaiknya sekarang kamu pulang dulu biar istirahat ya.
Besok kita ketemu, kita lanjutin lagi untuk bahas ini.